Nggak semua orang terpilih, kamu itu orang yang terpilih.
Jadi memang ya sudah, ini saatnya kamu tenaga medis yang berjuang untuk merawat PDP.
Kangen. Kangen. Pasti kangen.
Tapi saya harus kuat.
Syifa memulai harinya dengan menampung ASI demi sang buah hati.
Namun ia bukan sekedar ibu dua anak balita.
Tetapi juga salah satu dari 200 perawat yang bertugas di Kiara RSCM Jakarta.
Unit penanganan pasien dengan pengawasan COVID-19.
Saat ini saya punya dua anak.
Anak saya yang pertama 4,5 tahun, yang kedua 1 tahun.
Jadi saat ini memang saya tinggal sama mama.
Alhamdulillahnya mama masih sehat.
Masih diberi kekuatan fisik yang bisa bantuin saya untuk jagain anak-anak.
Bersyukur sekali saya diberikan kekuatan itu.
Dari suami pertama, ridho suami.
Suami mengizinkan, orang tua juga mensupport gitu.
Jadi supaya kerjanya itu saya jadi lebih ringan, nggak stres.
Gitu kan. Ya, dengan dukungan keluarga, Syifa bekerja menjadi garda terdepan melawan pandemi virus corona.
Namun menjadi dua pahlawan sekaligus tidaklah mudah.
Ia kerap merasa rindu kepada sang buah hati.
Tapi harus kuat.
Kalau kangen biasanya sih video call atau nelpon biasa.
Dan saya tuh nggak begitu sering untuk video call karena mungkin malah agak mellow gitu setelah video call.
Kasih ibu sepanjang masa.
Meski sulit, perempuan yang menikah pada 2 November 2014 ini tetap berupaya memenuhi hak putra kedua mereka.
Mendapat asupan utama ASI.
Anak saya umur 1 tahun saat ini.
Tapi saya masih berusaha untuk memberikan haknya, yaitu ASI sampai 2 tahun insya Allah ya.
Tapi dengan adanya
Seperti ini.
Saya usahakan dengan maksimal untuk bisa memberikan ASI.
Saya titip ASI saya di freezer penginapan.
Dan nanti suami saya yang akan mengambil.
Jadi biasanya seminggu sekali.
Nanti ASI diambil sama suami.
Kalau perasaan cemas, khawatir ada.
Kan virus ini adalah droplet.
Jadi.
Insya Allah dengan saya memakai APD lengkap sesuai SOP, saya yakin ASI saya masih aman.
Jadi dan saya apa ya, saya lebih kalau tidak memberikan ASI lebih kasihan ke anak karena kan memang itu haknya gitu kan.
Sebisa mungkin saya memberikan itu.
Setiap hari, Syifa memang harus mengenakan pakaian hazmat selama lebih dari 7 jam.
Maka ia pun terpaksa menahan sakit karena ASI yang tak bisa dikeluarkan.
Tak ayal, ia merasa sedih saat produksi ASInya menurun karena kelelahan dan stres akibat pekerjaannya.
Seiring berjalannya waktu sampai sekarang 20 hari nggak pulang dan tidak diberikan ASI secara langsung gitu.
Nete langsung itu produksinya menurun.
Sekarang itu paling sekali pumping itu cuma 70, 80, sampai 90 cc gitu.
Mungkin pertama karena itu.
Kedua juga karena mungkin ya kepikiran.
Ada stres juga ya yang sedikit faktornya itu bisa mengurangi jumlah dari ASI.
Jadi dan saya juga kayak nggak mau gitu loh di rumah sakit untuk pumping.
Jadi memang sebisa mungkin di penginapan saya baru pumping.
Dan jadi jedanya itu nggak yang 6 jam, bisa sampai nanti 8 atau 12 jam saya baru pumping.
Bekerja sebagai perawat COVID-19.
Perempuan berusia 31 tahun ini harus berada.
Sangat dekat dengan pasien.
Tidak hanya menunggu dan memberi obat.
Ia juga merawat sekitar 70 pasien layaknya keluarga.
Dan kebanyakan pasien-pasien COVID yang saya rawat itu sudah lansia.
Mereka itu total care.
Jadi tuh saya bantu untuk memandikan.
Saya bantu untuk ganti diaper.
Karena banyaknya pakai NGT atau sonde.
Cemas dan takut?
Sudah pasti dirasakan.
Mengaku dukungan yang juga diberikan para pasiennya.
Menjadi pemantik bagi perawat di Kiara RSCM untuk tetap berjuang.
Jadi beberapa pasien yang masih bisa komunikasi aktif.
Malah kasih semangat ke kita, suster, semangat ya.
Semoga Allah yang bisa balas gitu ya.
Pasti itu ya capek ya, pakai bajunya panas gitu kan.
Kalau sehat-sehat ke depan, semoga kita ketemu di luar.
Saya mau lihat wajah suster, katanya gitu.
Kalau dirasa ada khawatir, kekhawatiran, takut.
Karena kontak dekat.
Jujur takut gitu ya.
Was-was kalau dia nanti batuk.
Kena ke kita atau gimana.
Tapi selama saya sudah memakai APD dan saya melihat.
Pasien-pasien ini kasihan.
Siapa lagi yang merawat mereka gitu kan.
Tidak ditemani keluarga.
Jadi saya berpikir.
Gimana kalau itu keluarga saya yang dirawat?
Atau orang-orang terdekat.
Memang ini sudah tugas saya, ya sudah.
Saya beranikan diri.
Perjuangan Syifa dan ratusan perawat lain melawan COVID-19.
Memang tidak mudah dilakukan.
Menjauh dari keluarga dan mendekat kepada pasien menjadi pilihan mutlak.
Maka tak berlebihan jika mereka disebut sebagai pahlawan bagi dua dunia.
Yakni dunia kesehatan dan dunia keluarga.
Maria Sarjana, Fajar Ahmad, Jakarta.